Yang dilakukan sebagian besar anak-anak Indonesia saat ini terpaksa dilakukan untuk melindungi mereka dari COVID-19. Namun banyak orang tua khawatir sekolah seperti ini tidak ideal bagi perkembangan.
Seperti yang dirasakan Mutia Rahman. Perempuan 33 tahun yang memiliki anak putri kelas 1 SD ini.
Kerap dihantui perkembangan sosialisasi anak karena tidak bisa berinteraksi langsung dengan teman sebaya.
Kan kalau di rumah nggak ada siblings ya, dia anak sendiri.
Jadi komunikasinya cuma sama ayahnya, ibunya, kebetulan masih ada orang tua saya juga gitu.
Dan untuk komunikasi untuk anak-anak seusianya memang
Kurang banget. Nggak jarang juga anak saya tuh kayak bilang,
I miss school gitu, I miss my friends. Sedih tapi ya gimana ya, balik lagi.
Psikolog klinis Ratih Ibrahim mengatakan pada masa pandemi sekarang ini,
Banyak pasien anak-anaknya menjadi lebih stres dan pesimistis dengan masa depan.
Salah satu faktor penyebab adalah rasa terisolasi dan kurangnya interaksi sosial langsung dengan teman sebaya.
padahal kemampuan bersosialisasi
Padahal kemampuan bersosialisasi.
Sangat penting dalam mengembangkan kecerdasan emosional yang diperlukan setiap orang dalam kehidupannya.
Untuk itu, Ratih berpesan pada para orang tua
Agar berani ambil risiko memperbolehkan anak tetap berinteraksi di lingkungan sekitar.
Syaratnya, anak-anak dapat memahami dan mematuhi protokol kesehatan.
Sebab bagaimanapun juga, setiap orang memerlukan orang lain untuk membuatnya menjadi manusia.
Jadi memang untuk bisa membantu anak-anak kita tumbuh secara maksimal,
Kita memang perlu berani mengambil risiko.
Untuk itu, supaya tetap terproteksi,
Maka nutrisi, vitamin, semua hal yang bisa membangun ketahanan di dalam tubuh kita.
Sangat perlu kita upayakan ya secara fisik.
Kemudian prokes itu juga harus diterapkan sungguh-sungguh pada saat kita memberanikan diri untuk keluar.
Jadi jangan sembarangan.
Selain itu, Ratih juga berpesan pada orang tua agar memiliki sikap positif.
Dan tidak menempatkan anak-anak sebagai sebuah objek.
Agar anak dapat tumbuh dengan rasa optimisme dan penuh harapan baik.